Pendengung atau buzzer media sosial memiliki peranan penting dalam kampanye politik.
Dengungan yang teramplifikasi dengan keberadaan media sosial ini.
Menjadi cara untuk mendorong suatu wacana atau isu kepada masyarakat.
Jelang Pilpres 2019 yang berlangsung dalam era digital,
Tak dipungkiri para calon kepala negara ini untuk bertarung di dunia maya.
Kepada cnnindonesia.com, Rinaldi Kamil.
Media sosial merupakan salah satu ruang publik yang seharusnya menghasilkan.
Pelbagai dialog alamiah untuk mendiskusikan suatu isu.
Sedangkan menurut Irwan Yani, salah satu buzzer politik kepada CNN Indonesia,
Tantangan terbesar buzzer untuk pemilihan presiden bukan hanya untuk
Memenangkan suara di kota-kota besar, tetapi juga di pedesaan.
Untuk mendongkrak suara dan meyakinkan konstituen menjadi tantangan.
Yang diakuinya lebih sulit saat bersentuhan dengan masyarakat di pedesaan.
Irwan menambahkan ada dua tipe buzzer, yakni
Hubungan transaksional dengan motif ekonomi dan berdasarkan idealisme.
Keterlibatan buzzer berbayar dilakukan untuk menjagau di ranah daring dan luring.
Atau offline selama 24 jam.
Khusus untuk ranah daring, ia mengandalkan Facebook yang dinilai lebih.
Masyarakat ketimbang Twitter.
Sementara buzzer idealis masih mengandalkan pertemuan langsung.
Upaya pengenalan dan program-programnya lebih mengena langsung ke konstituen.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.